Kemuliaan bulan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Nabi Yusuf adalah sebuah contoh yang sangat penting untuk kehidupan kita.
Kisah Nabi Yusuf yang paling panjang dalam Al-Quran.
Di antara seluruh nabi yang pernah ada dalam masyarakat kita yang diperkenalkan dalam Al-Quran.
Nabi Yusuf adalah kisah yang terpanjang.
Nabi Yusuf itu diceritakan mulai dari anak kecil sampai wafatnya beliau.
Apa yang menarik dari sebuah kisah tentang Nabi Yusuf ini?
Pertama kita lihat.
Nabi Yusuf itu 11.
Saudara, dia mah anak bungsu.
Dia terlalu sabar dan dia juga sangat baik dibandingkan dengan saudara-saudaranya yang lain.
Dan dia juga memiliki seorang bapak, Nabi Yakub, yang juga seorang yang sangat sabar untuk mendidik anak-anaknya yang bermacam-macam.
Nah, poin yang saya ingin saya garis bawahi pada kisah Nabi Yusuf yang panjang ini.
Pertama adalah ketika Nabi Yusuf kecil, ketika masih kecil.
Memang penuh dengan penderitaan.
Bayangkan, sejak kecil dia hidup di dalam iri hati saudara saudaranya sendiri.
Pokoknya Nabi Yusuf itu selalu menjadi ancaman.
Padahal saudara kandung, ini pelajaran berharga buat kita.
Walaupun saudara kandung, tapi ternyata tidak sama semuanya.
Ada yang sangat syirik terhadap seseorang.
Dan ada juga yang setengah baik, ada juga mungkin tentu ada yang amat baik ya kan.
Dan yang kedua.
Apa yang dilakukan oleh orang yang punya
Dendam sampai ke tingkat ubun-ubunnya.
Itu betul-betul bisa nekat itu.
Sampai apa yang terjadi?
Nabi Yusuf dengan cara yang sangat canggih.
Tetapi Tuhan juga pada akhirnya membongkar rahasianya itu.
Nabi Yusuf itu dicemplungkan masuk ke dalam sebuah telaga dalam.
Dengan harapan bahwa bapaknya akan mengerti kalau adiknya itu kecelakaan.
Dimakan singa, diterkam harimau misalnya.
Nah, begitu pulang.
Apa yang terjadi?
Orang tuanya minta, mana anak saya, mana adikmu?
Ya, kami sudah berusaha untuk menyelamatkan dia.
Tapi ini bajunya ini yang terkoyak-koyak oleh singa.
Kami nggak mampu melawan mereka.
Anak kita dibawa.
Adik saya ini, kami juga sedih.
Adik kesayangan kami dibawa oleh binatang buas itu.
Tapi dalam feeling seorang orang tua.
Nah, keyakinan saudara-saudaranya ini sudah wafat ini.
Karena dicemplungkan ke dalam.
Ternyata ada kafilah yang datang dari padang pasir.
Ngambil air dari kedalaman sekian.
Ternyata berat kok timbahnya ini.
Ternyata ada anak kecil, wajahnya sangat tampan.
Oh, ini pasti akan mahal kalau kita jual di Mesir.
Jadi Nabi Yusuf dengan anak kecil yang berwajah tampan pada waktu itu.
Dijual di Mesir karena sangat mahal harganya.

karena sangat mahal harganya ya

Jadilah anak kesayangannya raja pada waktu itu.
Tapi apa yang terjadi berikutnya?
Permaisuri juga semakin takjub terhadap seorang wajah tampan namanya Yusuf itu.
Terjadilah semacam apa ya, kekuatan iblis di situ itu.
Kamu tidak pernah menikmati seorang pemuda.
Yang jantan kemudian tampan seperti itu.
Nah, dijebaklah dia untuk melakukan hubungan yang tidak senonoh di dalam kamar.
Tapi apa yang terjadi pada saat itu Nabi Yusuf diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan di situlah ia dikelirkan namanya oleh seorang anak kecil.
Ketika ia terjebak.
Datang raja pada waktu itu.
Berkatalah istri raja yang mau selingkuhan dengan Nabi Yusuf itu.
Apa yang engkau lakukan kalau seandainya istrimu itu akan diganggu oleh orang pemuda lain?
lalu apa yang terjadi
Seorang anak kecil di situ yang belum layak untuk bicara.
Qamisuhu qudda min duburin fasadaqat. Apabila bajunya Nabi Yusuf itu koyak bagian depannya.
Maka Nabi Yusuf itu salah.
Tapi kalau yang robek bajunya itu bagian belakang.
Yang salah adalah perempuan itu.
Nah, setelah dilihat yang robek adalah bagian belakangnya bajunya Nabi Yusuf.
Maka kesimpulan pengadilan, yang salah adalah istrinya raja.
Tapi mencapai puncaknya.
Ketika Nabi Yusuf berhasil menyelesaikan persoalan-persoalan negara pada waktu itu.
Nabi Yusuf dianggap penyelamat ekonomi Mesir pada waktu itu.
Dan apa yang terjadi kemudian?
Nabi Yusuf alaihissalam itu dipromosikan menjadi Perdana Menteri.
Dan pada akhirnya Nabi Yusuf itu diminta untuk mengendalikan kota Mesir.
Karena kecerdasan.
Nabi Yusuf itu, ya, panen selama 6 tahun itu di saving dulu dalam sebuah gudang besar.
Nah, ketika 7 tahun berikutnya itu paceklik.
Maka satu-satunya negara yang survive pada waktu itu adalah Mesir.
Dan di situlah ia berjumpa kembali dengan saudara-saudaranya yang pernah mengkhianati dirinya.
Dan termasuk berjumpa dengan ayahandanya yang sudah tua pada waktu itu.
Bukannya dendam terhadap saudaranya.
Dia boyong seluruh keluarganya masuk ke istana.
Dan itulah seorang Nabi Yusuf.
Ending perjuangan yang menderita itu biasanya adalah kebahagiaan.
Saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Jangan terlalu memusuhi penderitaan.
Sebab biasanya penderitaan itu berakhir dengan sebuah kenikmatan.
Jangan memandang enteng orang kecil yang gak ada apa-apanya.
Biasanya di kemudian hari akan menjadi orang yang hebat.
Semoga ada manfaatnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.